Maaf Ki Ageng, mereka menuntut upah Ki Ageng, minta dinaikkan Ki Ageng. Kami tidak tahu harus bagaimana.
Lagi, Ki Ageng. Jangan beri ampun yang melawan. Kalau perlu habisi mereka. Dan satu lagi, siapkan beberapa orang.
Aku sendiri yang akan mimpin ke sana, mencari para pekerja. Ayo, cepat!
Mereka sudah berani membangkang. Mereka pikir mereka itu siapa? Aku ini Kanjeng Adipati, penguasa semua.
Daerah ini. Kang Mas nggak perlu khawatir. Kalau Kang Mas datang, mereka pasti akan takut.
Anakku, hentikan apa yang sudah kamu lakukan selama ini, nak.
Kamu itu adalah seorang adipati, seorang pemimpin, anakku.
Semena-mena terhadap rakyat kecil.
Ibu tidak usah ikut campur urusanku.
Kalau ibu banyak bicara.
Lebih baik ibu tinggalkan rumah ini sekarang.
Kamu dahulu tidak seperti ini, Nak.
Jangan harta benda membutakan hati.
Tidak usah menasihatiku, Bu.
Dengar ya, Bu.
Aku ini sudah bosan dengan ucapan ibu.
Aku ini seorang adipati, Bu.
Punya kekuasaan yang tinggi.
Aku berhak melakukan apa pun yang aku mau.
Mana suami kamu?
Ini perintah Ki Ageng Adipati.
Tidak ada boleh menolak.
Siapa yang gak mau ikut?
Jangan bawa suami saya.
Laki-laki tidak ada gunanya.
Daripada dia sakit-sakitan.
Lebih baik dia mati sekalian.
rumput saya terbakaran
Tolong, rumah saya kebakaran.
Kenapa kalian bermalas-malasan?
Kalian tidak mau ikuti perintah aku?
Kami sudah bosan bekerja tanpa diupah, Ki Ageng.
Mulai saat ini.
Kami mau berhenti.
Kami bosan dengan tindakan Ki Ageng.
Lebih baik sekarang kita pulang ke rumah.
Rupanya kalian semua sudah kurang ajar sama saya.
Kalian rasakan pecut saktiku.
Ah!
Ki.
Maaf, Ki.
Kita harus menolong mereka.
saya harus membantu mereka
saya harus membantu mereka
Biarkan mereka.
saya harus membantu mereka
kami harus menolong mereka
atau mereka akan mati
tidak ada masalah
jangan biarkan mereka terluka
Anakku.
Apa yang kamu lakukan terhadap rakyatmu sendiri, Nak?
Kenapa ibu selalu mengikuti aku?
Ibu harus memperingati kamu.
Ibu yang melahirkan kamu.
Ibu tidak mau kamu itu menyakiti mereka.
Mereka itu rakyat kecil. Bu.
Jangan bikin malu di depan mereka.
Ibu sekarang harus pulang. Pulang ke Kadipaten.
Ibu tidak mau pulang.
Ibu mau tetap di sini.
Ibu ingin merasakan apa yang mereka rasakan.
Kita harus mempertahankan tanah dan daerah ini.
Kalau perlu kita lawan dan kita bunuh.
Ayo.
Kalian tinggalkan kampung.
Ini tidak bisa dibiarkan perbuatan Adipati.
Aku harus laporkan kepada Sultan Demak.
Kang Mas, aku butuh bantuan Kang Mas.
Lakukan sesuatu pada Ki Ageng Pandanaran.
Agar kembali ke jalan yang benar.
Dia harus melakukan kewajibannya dengan baik.
Sebagai seorang adipati.
Insya Allah, amanah Sultan akan segera saya jalankan.
Ki Ageng Pandanarang memang tidak bisa kita biarkan.
Seperti itu terus-menerus.
Dia adalah seorang pemimpin.
Jangan sampai murka Allah turun karena kelalaian seorang ibu.
Terima kasih, Kang Mas, kalau mau membantuku.
Saya ngasih makan rumput ini.
Dia tidak mau makan.
Joko Sembrani ini tidak mau makan rumput.
Dededak sembarangan.
Benar, Ki Ageng.
Joko Sembrani hanya mau makan rumput gigi rinting saja.
Saya sudah mencari ke sana kemari.
Jadi susah nyari rumput Ki Rinting, Ki Ageng.
Saya tidak mau tahu bagaimana caranya.
Kamu harus bisa dapatkan rumput gigi rinting.

Kamu yang bertanggung jawab.
Ampun Ki Ageng.
Ampun, Gagak.
Mana rumputnya ya?
Kang, ini rumput gigi rinting kan?
Ini rumput gigi linting.
Wah, kebetulan sekali.
Saya ini sedang ditugaskan oleh Ki Ageng Panandaran.
Untuk mencari rumput ini.
Untuk kuda kesayangannya.
Udah.
Saya hanya akan memberikan rumput ini.
Apabila Ki Ageng Panandarannya sendiri yang menerima.
Kamu ini jangan mimpi.
Ki Ageng Panandaran itu seorang bupati.
Bukan orang sembarangan.
Dia tidak mungkin ketemu dengan kamu.
Sampaikan kepada Ki Ageng Pandandaran.
Saya akan memberikan rumput ini.
Apabila beliau mengizinkan saya bertemu dengannya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Saya bersedia menemukan kamu dengan Ki Ageng.
Kamu benar-benar gak becus.
Masa urusan makanan kuda?
Aku sendiri yang mesti turun tangan.
Aamulkilakin.
Tukang rumputin masa saya.
Untuk bertemu langsung dengan Ki Ageng.
Benar begitu tukang rumput?
Benar, Ki Ageng.
Rumput ini bukan hanya sekedar untuk makanan kuda.
Tapi juga untuk makanan jiwa.
Bersikaplah lembut terhadap wong cilik seperti kami.
Karena harta itu adalah titipan dari Gusti Allah semata.
kita akan menemukanmu
Gusti Allah dapat saja mengambilnya kembali.
Jadi jangan sombong, Gusti.
Tidak usah menasehatiku.
Kamu itu rakyat biasa.
Kamu sudah beruntung ketemu sama aku.
Patmo, ambil rumputnya.
Dan usir dia.
Dia tidak pantas berada di kadipaten ini.
Gak tahu diri.
Sendika, Ki Ageng.
Pergi dari sini.
Pergi dari sini.
Nah, Joko Sembrani.
Udah dapat rumput.
Sekarang kamu makan ya.
Ah, Dir, cepet, kebung.
Patmo, ada apa?
Ini Kanjeng emas.
Dari mana kamu dapat ini?
Dari tumpukan rumput-rumput itu, Ki Ageng.
Sekarang juga kamu cari tukang rumput itu.
Dan suruh dia untuk menjual rumputnya kepada kita.
Kamu pintar ya.
Kamu bawa si tukang rumput itu sekarang juga.
Kalau sampai kamu nggak dapet, kamu akan kuhukum.
Saya pasti mendapat hukuman dari Ki Ageng.
Kalau saya mendapat hukuman.
Dan istri saya.
Kisanak mencari saya.
Betul, betul sekali Kisanak.
Bagaimana kalau rumput ini?
Ini uangnya. Ambil.
Ambil semua rumput ini.
Kepada Ki Ageng Pandanaran.
Sampaikan salam saya untuknya.
Terima kasih banyak Kisanak ya.
Terima kasih banyak, Kisanak.
Ini emas murni, Kang. Patmo.
Kamu tidak jadi aku hukum.
Karena kamu sudah berhasil mendapatkan tukang rumput itu.
Tapi tugas kamu belum selesai.
Kamu harus bawa tukang rumput itu ke sini.
Dia harus memberitahu bagaimana caranya mendapatkan rumput itu.
Sendika, Ki Ageng.
Nuwun sewu, Ki Ageng.
Saya mau tanya.
Apakah Ki Ageng menemukan emas di rumput yang saya jual kemarin?
Emas yang ada di rumput, Ki Ageng.
Aku nggak tahu.
Kami tidak mengerti.
Apa yang dimaksud
Ke sana.
Lalu apa yang ada di dalam karung itu?
Jangan banyak bertanya.
Sini.
ayo pergi dari sini
Dari sini. Ayo. Ayo, pergi dari sini.
Kamu sudah berbuat onar di kadipatenku.
Kamu harus diberi pelajaran.
Wah!
Tukang rumput, kali ini aku akan mengalahkanmu. Rasakan pecut geni abangku ini.
Pecut Geni Abang yang Ki Ageng banggakan kini sudah hilang kesaktiannya.
Kenapa Ki Ageng harus berbohong?
Hanya untuk kesenangan duniawi.
Emas yang Ki Ageng dapatkan itu belum seberapa.
Saya masih punya banyak lagi.
Kalau Ki Ageng mau.
Tunjukkan di mana tukang rumput.
Di mana kamu mendapatkan emas itu?
Baiklah, saya akan tunjukkan.
Bawa karung sama cangkul.
Ayo, cepat. Tunjukkan di mana rumput yang ada emasnya.
Di sini, Ki Ageng.
Emasnya ada di tanah ini.
Di balik rumput itu.
Pengawal, ayo cepat cangkul di sini.
Wah, ada Mas Ki.
Coba cangkul di sini. Cepat.
Wah, emas juga, Juragan.
Pengawal, ayo cepat. Masukkan ke dalam karung. Ayo cepat.
Karo, karo, karo.
Juragan bosnya.
Dengar ya pengawal, mulai hari ini kalian harus menjaga tanah ini.
Jangan ada satupun orang yang masuk ke sini.
Tanah ini semua milik aku.
Dengar ya, jangan sebarkan berita ini ke orang-orang.
Taruh di situ.
Tunggu apa kamu?
harus bant orbiting tersebut
Apa sampai saat ini.
Belum ada satupun tabib yang bisa menyembuhkan kita.
Padahal udah banyak obat yang kita coba.
Kenapa nasib kita seperti ini, Kang?
Anakku, semoga ini menjadi pelajaran yang baik untuk kalian ya.
Mungkin kalian harus segera bertobat atas semua ujian yang Gusti Allah berikan pada kalian.
Dan kalian harus sadari bahwa semua harta benda kalian itu tidak bisa menyembuhkan ujian ini.
Menurut ibu, tukang rumput itu bukan orang biasa.
Dia dikirim untuk kalian agar kalian sadar.
Ini ibu buatkan ramuan.
Mudah-mudahan bisa menyembuhkan luka-luka kalian.
Bangunan yang Ki Ageng bangun hancur di tepi pantai, Ki Ageng.
Dan kapal.
Yang miliki hancur itu.
Sekarang kamu antar saya ke sana.
Saya mau melihat sendiri. Ayo.
Tapi kalian ini belum sembuh benar.
kau lupa di mana sita

jika begitu kesah catatan
Kapal-kapalku hancur, Yayi.
Warung-warung kita hancur semua.
Kenapa semua jadi begini, Kang?
Kenapa Engkau memberikan cobaan begini berat pada kami?
Padahal aku ini pemimpin di negeri ini.
Hukuman bagi Adipati yang zolim.
Semua harta benda yang dia miliki sudah hilang diambil Gusti Allah.
Benar, Ki, dia memang pantas dihukum.
Kisanak pasti bukan orang sembarangan.
Saya adalah Sunan Kalijaga.
Sabar, Ki Ageng.
Saya memang ditugaskan oleh Sultan Demak untuk meluruskan Ki Ageng Pandanarang.
Karena Ki Ageng sudah berlari terlalu jauh dari sosok seorang pemimpin.
Saya salah.
Nan.
saya salah tuhan
saya salah tuhan
Gusti Allah telah menghukum saya dan istri saya.
Dengan penyakit seperti ini.
Ini belum seberapa.
Ingatkah Ki Ageng pada kisah Nabi Ayub alaihissalam?
Nabi Ayub alaihissalam adalah seorang yang sangat kaya raya dan juga terhormat.

Namun Allah memberikan ujian kesabaran kepada Nabi Ayub.
Dengan menghilangkan seluruh harta bendanya.
Dan ujian berlanjut.
Beliau kehilangan seluruh keluarganya.
Sehingga beliau harus hidup sebatang kara.
Namun ujian belum selesai.
Allah menurunkan penyakit yang tak kunjung sembuh.
Sehingga orang-orang meninggalkan beliau dan menjauhi beliau. Tapi apa?
Nabi Ayub alaihissalam tetap sabar.
Jangan sampai kita lalai karena harta dunia.
Bermegah-megahan telah membuat kita lalai.
Pada ketaatan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sunan, izinkan saya bertobat.
Saya ingin menjadi murid Kanjeng Sunan.
Jika Ki Ageng sudah mengerti.
Saya akan memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Untuk menyembuhkan Ki Ageng dan juga istri Ki Ageng.
Kita sembuh, Kang. Iya, Yayu. Lukaku.
Kakiku, Yai.
Terima kasih, Kanjeng Sunan.
Ini pasti berkat doa Kanjeng.
Mulai saat ini.
Ki Ageng, jauhi.
Dan mohon ampun kepada ibunda.
Jika beliau pernah tersakiti.
Aku mohon ampun, Bu.
Aku sudah banyak menyakiti hati ibu.
Ibu terima permohonan.
Hamba Allah yang mulia.
Qul huwallahu ahad. Allah.
Somad.
Alhamdulillah. Terima kasih, Gusti Allah.
Sudah menyadarkan anakku.
Apakah keputusan Ki Ageng sudah bulat?
Ki Ageng dengan ikhlas.
Dan semua kemewahan ini.
Hanya untuk melakukan syiar.
Pertimbangkanlah dulu masak-masak.
Di hati Ki Ageng.
Yang paling dalam.
Saya sudah melakukan istiqoroh berulang kali.
Dan saya menjadi sangat yakin.
Saya akan menghabiskan sisa hidup saya berdakwah di jalan Allah.
Pergilah ke selatan.
Dan mulailah melakukan.
Ki Ageng Pandan.
Janganlah membawa harta benda apa pun.
Coba mulai hidup dari awal.
Kembali ke fitrah.
Serahkan semua harta kalian.
Tapi kami tidak membawa apa-apa.
Serang!
kita sudah berhenti
Buat apa kita berkelahi?
Silahkan kalian pergi.
Jangan ganggu kami.
Di dalam buntalan itu ada emas permata.
Serahkan sama kami.
Serahkan baju ini pada mereka.
Biarkan. Ini dia. Nah, ini dia yang
Saya cari. Yai, sudah ku.
inidia yang saya cari
Melanggar perkataan Kang Mas.
Sekarang, serahkan buntalan yang ada pada kamu.
Pasti di dalamnya ada emas dan permata.
Mana perhiasan kamu yang lainnya?
Kamu memang rakus.
Aku
Kenapa saya seperti ini?
Tolong kembalikan saya seperti semula.
Kisanak, kamu akan kembali seperti manusia.
Pada saat kamu bertobat pada Gusti Allah.
Kamu harus bertobat dengan sungguh-sungguh.
Minta ampun pada Allah.
Tolong kembalikan saya seperti semula, Kisanak.
Saya tidak ingin menjadi domba.
Kisanak. Mbe.
Dulu saya juga seperti kamu.
Tapi Allah telah mengingatkan aku.
Aku bersyiar jalan Allah.
Untuk menghapus segala dosa-dosaku.
Izinkan saya bertobat seperti Kisanak.
Saya mau jadi pengikut Kisanak.
Aku akan meminta bantuan guruku.
Maksud kalian mengundang saya kemari?
Tolong kembalikan saya seperti semula.
Saya akan bertobat dan menjadi hamba Allah yang baik.
Saya akan mengembalikan kamu seperti semula.
Terima kasih Kisanak.
Engkau telah merubah kembali saya seperti semula.
Ikutlah Ki Ageng Pandanaran bersyiar menuju selatan.
Di sana ada Desa Tembayat.
Tempat itu baik sekali untuk kalian bersyiar.
Dan mulai saat ini,
Saya sudah siap.
Mulai saat ini.
Saya ikut Ki Ageng untuk bersiar di jalan Allah.
Mau dibawa ke mana anak kita? Mau dibawa anak kita?
Suami saya mau menjual anak kami.
Tega benar Kisanak.
Terserah mau aku apakan.
Saya tidak akan membiarkan kezoliman di desa ini.
Hah? Berubah jadi
Tapi aku gak menyerah.
Kamu tukang sihir ya?
Tolong antar mereka pulang ke rumahnya.
Kamu tidak perlu takut.
Saya bisa menyembuhkan racun yang ada di kaki kamu.
Terima kasih, Kisanak.
Kisanak telah menyelamatkan nyawa saya.
Saya.
Semua penyakit itu ada obatnya dan dapat disembuhkan.
Tentunya dengan izin Allah.
Kalau boleh tahu, Kisanak tadi baca apa?
Tadi itu adalah doa yang dibaca oleh Nabi Ayub alaihissalam ketika beliau sedang sakit.
Kisanak, kenapa ketika Kisanak membacakan itu, badan saya terasa merinding?
Insya Allah, itu adalah hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mulai dari sekarang, mengajilah.
Sendika dawuh Kisanak.